Beginilah suasana kegiatan Pekan Olahraga Rumah Autis.
Dengan peserta anak berkebutuhan khusus.
Yang berlangsung di halaman Gorfoli Kota Bekasi pada Kamis pagi.
Keceriaan tergambar pada raut wajah anak-anak berkebutuhan khusus ini.
Saat mengikuti Pekan Olahraga Rumah Autis.
Terlebih saat mereka menendang bola di depan gawang layaknya penalti.
Serta memasukkan bola basket ke dalam keranjang.
Meski demikian, bukanlah sesuatu yang mudah bagi mereka.
Ketika diarahkan panitia untuk mengikuti olahraga tersebut.
Karena itu dibutuhkan kesabaran untuk membimbing anak-anak berkebutuhan khusus.
Yang pertama seneng karena bisa apa ya, si anak bisa bakat yang pertama mandiri.
Terus dia lebih pede, jadi bisa ngerti apa ya namanya.
Jadi tahu bakat si anak apa nih, minat nggak sih nih?
Misalnya pertama dia basket, terus.
Penalti. Jadi lebih ke motorik kasarnya lebih terlatih sih.
Olahraga apa kemarin?
Diharapkan kegiatan Pekan Olahraga Rumah Autis yang diikuti 240 peserta.
Dari Jabodetabek hingga Karawang ini dapat memberikan ruang dan potensi.
Tentang olahraga yang mereka minati.
Yang pertama, mengasah minat dan bakat anak-anak didik kita.
Terutama di bidang olahraga.
Yang kedua, event ini bertujuan untuk memberikan wadah untuk kompetisi.
Dan meraih prestasi bagi anak-anak didik kita juga.
Hari ini merupakan hari kedua Pekan Olahraga Rumah Autis.
Meliputi dua cabang olahraga, menendang bola penalti.
Dan memasukkan bola ke dalam ring basket dengan kategori usia 5 sampai 10 tahun.
Sementara pada hari sebelumnya, tiga cabang olahraga seperti lari sprint,
Lari estafet, dan badminton dengan peserta usia 13 sampai 22 tahun.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.